Di pilkada. Nah, apakah dari DPP PDIP apakah sudah ada membangun komunikasi dengan Mas Anies misalnya untuk
Dimajukan ke Pilkada Jakarta, apakah sudah ada komunikasi itu?
Lalu mungkin jugakah dari PDIP mengusung tidak dari internal partai gitu untuk Pilkada Jakarta?
Baik, tidak ada refleksi khusus atas tidak adanya Pak Jokowi.
Karena partai ini didasarkan kepada kekuatan kolektif dari seluruh anggota.
Dari tingkat anak ranting, ranting, PAC, Satgas Partai, dan itu adalah sumber kekuatan partai yang menyatu dengan akar rumput.
Tapi Rakernas juga akan melakukan evaluasi secara kritis terhadap apa yang terjadi.
Maka kami sudah mengadakan berbagai fokus group discussion dengan mengundang para pakar.
Kami mendengarkan masukan-masukan dari pakar-pakar hukum.
Para ahli tata negara, para tokoh-tokoh demokrasi, para budayawan, semua sudah kami dengarkan masukannya.
Termasuk mereka-mereka yang selama ini bergerak di lembaga survei.
Kami sudah dengarkan masukan dan kemudian seluruh rancangan ini nanti akan diperkaya oleh peserta Rakernas yang menangkap suara arus bawah.
Jadi PDI Perjuangan sesuai dengan temanya.
Akan memegang teguh nilai-nilai Satyam Eva Jayate tersebut.
Kemudian ya PKB dan PKS ya, karena memiliki emotional bonding di dalam kerjasama Pilpres tahun 2024 ini.
Mereka tentu ya juga melakukan suatu langkah-langkah konsolidasi sebagaimana PDI Perjuangan lakukan.
Nah, nama-nama yang disebutkan tadi.
Belum melakukan komunikasi politik dengan DPP partai.
Karena DPP juga mendengarkan bagaimana harapan-harapan rakyat terkait dengan daerah khusus ibu kota tersebut.
Proses interkoneksi dengan wilayah-wilayah sekitar, upaya untuk mengatasi pencemaran udara.
Membangun sistem transportasi publik.
Yang nyaman, mengatasi berbagai persoalan-persoalan lingkungan, itu yang juga menjadi concern dari DPP PDI Perjuangan.
Tetapi begitu rapat kerja nasional kelima dijalankan, semua akan bergerak cepat.
Karena DPP juga sudah membentuk suatu tim khusus dalam kaitannya dengan pilkada serentak tersebut.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.